Cerita tentang seekor gajah dan semut. Di dalam hutan, hiduplah seekor gajah. Dia begitu bangga dengan tubuhnya. Dia selalu mencari masalah dengan hewan lain di hutan dan selalu mengejek mereka. Suatu hari, saat
Dia sedang berjalan di hutan, dia melihat burung beo duduk di atas pohon.
Hei, apa yang kau lakukan?
Tidakkah kau lihat aku sedang lewat?
Aku adalah hewan terkuat di hutan ini.
Ayolah, hormat padaku, bungkuk padaku.
Apa? Kenapa harus begitu?
Apa? Kau tidak tahu siapa aku?
Lihatlah, aku akan mengajarimu cara menghargaiku.
Burung beo itu tidak mau memberi hormat pada sang gajah.
Gajah yang marah itu menarik pohon dan menggoyang-goyangkannya.
Burung beo itu tidak dapat duduk lagi di pohon.
Dia pergi terbang.
Sekarang kau lihat aku bisa apa?
Kalian semua lemah di hadapanku.
Gajah yang sombong itu kemudian pergi.
Seperti biasanya, dia pergi ke sungai.
Tepat di pinggir sungai, hiduplah seekor semut di sebuah bukit semut.
Setiap hari semut itu mengumpulkan makanan.
Dan gajah selalu saja mengganggu semut itu.
Hari ini pun tidak berbeda.
Saat sang gajah sedang minum air, dia melihat semut itu.
Oh, semut kecil, ke mana kau membawa makananmu?
Aku harus membawa ini kembali ke rumah.

Sebentar lagi akan turun hujan.
Aku harus bersiap dan mengumpulkan banyak makanan.

Kemudian gajah itu mengambil air dengan belalainya yang besar.
Dan kemudian menyemburkannya ke arah semut.
Air itu mengotori makanannya.
Dan sekarang semut itu benar-benar basah.
Silakan, tertawalah sesukamu, gajah.
Akan kuberi pelajaran kau suatu hari nanti.
oh aku sangat takut
Semut kecil akan memberiku pelajaran.
Kau sekarang pergilah.
Aku mungkin akan menginjakmu.
Kembalilah ke rumahmu yang kecil.
Semut itu sangat marah pada sang gajah atas kesombongan dia.
Dia berjanji akan memberikan gajah itu pelajaran.
Aku harus melakukan sesuatu untuk gajah ini.
Dia tidak bisa terus mencari masalah seperti itu.

Harinya, saat sang semut pergi keluar untuk mengumpulkan makanan.
keesokan harinya saat sang semut pergi keluar untuk mengumpulkan makanan

Semut tiba-tiba mempunyai sebuah ide.
Dia pelan pelan berjalan ke dekatnya dan menyelinap masuk ke belalainya.
Saat di dalam, dia mulai menggigit gajah.
Dia terus menggigit gajah hingga gajah terbangun dan mulai berteriak kesakitan.
Belalaiku, belalaiku sakit.
Siapa di dalam? Keluar cepat dari sana!
Semut itu mendengar teriakan gajah dan terus menggigit.
Sang gajah begitu kesakitan dan dia mulai menangis.
Seseorang tolong aku. Siapa pun, siapa pun di dalam, keluar dari belalaiku.
Sang semut mendengar tangisan gajah dan keluar dari belalainya.
Sang gajah terkejut.
Melihat semut kecil itu.
Dia begitu ketakutan bahwa semut akan menggigit dia lagi.
Dia berlutut dan mulai meminta maaf.
Maafkan aku, aku tidak akan mengganggumu lagi.
Sang gajah mengerti kesalahannya.
Kemudian dia pergi.
Sejak saat itu, dia tidak pernah mengganggu siapa pun lagi.
Sekarang kau lihat kan, tidak ada yang besar atau kecil.
Kita hebat di jalan masing-masing.
Jangan sombong dengan kemampuanmu.
Gunakan untuk menolong yang lain.
Anak-anak, jadi apa yang kita pelajari?
Bahwa kita mempunyai kemampuan masing-masing.
Selalu ingatlah, walaupun seseorang begitu kecil seperti semut.
Tapi dia bisa saja melakukan hal besar yang tidak bisa dilakukan oleh gajah.
Kau benar, kami mengerti sekarang.
Syukurlah kalau kalian sudah mengerti.
Tapi aku pernah melihatmu mengganggu Sally hanya karena dia takut dengan air.
Kami berjanji kalau kami tidak akan mengganggunya lagi.
Malahan, kami semua akan menolongnya menghadapi ketakutannya.
Aku bangga pada kalian semua, anak-anak.